Mahfud pun menyatakan sanggup memberi penjelasan pada DPR RI dan masyarakat sejelas-jelasnya.
Suara Jokowi yang masih tinggi itu konversi ke Gibran atau Kalau dilihat di survei, Pak ya.
Adanya indikasi kecurangan pada penerimaan peserta didik baru atau PPDB.
Nah, kemudian ketika sudah masuk ke sistem, di sekolah ada verifikator.
Artinya dengan dua kali keberangkatan pada 15 dan 17 April itu kuotanya menjadi 2.500 motor dan penumpangnya menjadi 5.000 orang.
Penting ya, dana darurat, asuransi dan juga.
Rencana juga Sate Festival kita selenggarakan.
Apakah saham-saham yang memang bisa diburu?
Nah, ini buat mungkin sekarang yang lagi menyaksikan sedikit tips dari Pak Edi gitu.
Coping dengan proses grievingnya itu adalah bagian yang wajar dari kehidupan.
Di Desa Tuksongo, topeng besi digunakan dalam kesenian topeng Kawedar.
Bagaimana PSSI melihat perjuangan dan juga performa timnas di Piala
Pak Iwan, acara ini sebetulnya itu kan bukan hanya acara temu begitu saja.
Nggak khawatir gitu. Bagaimana dengan pondok-pondok pesantren yang lain?
Selain youtube yang menjadi kudapan khas di kawasan Pantai Suwu adalah beragam olahan hasil laut.
Bahwa Aedes aegypti itu yang menyebabkan penularan virus Javanese encephalitis tadi.
Dan semoga 22 masyarakat Indonesia atau WNI yang sedang terkonfirmasi positif sedang isolasi mandiri.
Selekta sendiri didirikan oleh seorang warga Belanda bernama De Ruyter de Werk pada tahun
Sementara untuk kaum ibu-ibu dan anak-anak, mereka masih berada di tenda pengungsian.
Cuma karena memang dari kecil itu diajarin kalau kecoa dibunuh itu juga dia nggak langsung mati gitu.
Jangan langsung ke pakai otot kaki sentuhan kulit kita, karena parasit dalam tubuh kecoa itu bisa masuk ke dalam otot jaringan kulit manusia. Bersentuhan dengan kulit. Oke.
Meskipun dalam sistem presidensial, maka otoritas kekuasaan tertinggi tetap berada di presiden, bukan wakil presiden dan juga bukan mantan presiden.
Apakah itu artinya tidak ada jaminan dari pemerintah para tenaga honorer ini?
Keluarnya watonnya adalah Rebo Pon.
Sementara korban sudah meninggal dunia.
Selama persyaratan itu diikuti.